Selanjutnya, saudara, polisi meringkus dua pria pemerkosa anak di bawah umur di Surabaya, Jawa Timur.
Kedua pelaku melakukan aksi bejatnya setelah mempengaruhi korban untuk menenggak minuman keras.
Kedua pelaku perkosaan adalah AA berusia 19 tahun dan ASP berusia 18 tahun asal Surabaya, Jawa Timur.
Kedua tersangka tersebut tega memperkosa korban secara bergilir yang masih berusia 14 tahun.
Pemerkosaan terjadi di sebuah rumah indekos di kawasan Gunung Anyar, Surabaya.
Korban yang sudah mengenal kedua tersangka dipengaruhi tersangka menenggak minuman beralkohol.
Setelah sadar, korban menjelaskan semua kejadian itu kepada ibu korban.
Sang ibu pun melaporkannya ke polisi.
Pertama mereka itu hanya berteman, pergi berempat hanya untuk main tok.
Waktu udah berempat main tok, mungkin boring ya, boring ngomong. Gak.
Tapi waktu mereka nggak lapo-lapo itu timbullah niat untuk beli minuman.
Sebelum minum juga udah dikerjain kan.
Memang sudah niatan mengerjain korban. Iya.
Jadi kalau si ADS itu ngerjainnya itu karena udah minum, dia kan udah minum.
Yang ngerjain dua kali itu AA.
ADS yang masih sekolah ya.
Atas perbuatan bejatnya, kedua tersangka terancam Undang-Undang Pelindungan Anak.
Dengan ancaman hukuman maksimal 15 tahun penjara. Silmi Ardi Antovani,